Di tengah hiruk-pikuk tumpahan minyak mentah di Teluk Balikpapan,
Dua wisatawan asing asal Jerman melakukan perbuatan yang terpuji.
Di hari pertama liburan mereka di Balikpapan, mereka pergi ke pantai.
Bukan untuk berjemur ataupun berfoto layaknya wisatawan.
Namun untuk memunguti satu persatu sampah plastik.
Mario Weidman dan Paul Weidman asik memunguti sampah di Pantai Melawai.
Kota Balikpapan, Kalimantan Timur.
Sebelum sampai di Balikpapan, dua turis asing ini sempat berlibur di Tiongkok dan Derawan.
Namun ketika mereka tiba di Balikpapan, mereka mendengar kabar tumpahan minyak.
Dan juga melihat langsung bagaimana kondisi pantai yang kotor.
Ceceran sampah di pantai membuat dua turis Jerman ini membatalkan wisata mereka.
Mereka turun ke pantai dan memungut sampah lalu membuangnya di tempat sampah.
Padahal ini adalah hari ulang tahun Mario.
Sementara warga Balikpapan hanya menonton dari kejauhan.